Ida Royani tak kuasa menahan haru saat mengetahui anaknya Ida Sulfiani
Yang merupakan hafiz atau penghafal Al-Quran mendapatkan beasiswa kuliah.
Buruh tani warga Desa Jago, Kecamatan Praya, Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat ini.
Tak pernah menyangka anaknya terpilih menjadi salah satu penerima beasiswa.
Di Fakultas Kedokteran Universitas Mataram.
Selama ini, ia hanya berharap anaknya bisa mengabdikan dirinya.
Di pondok pesantren tempatnya menuntut ilmu.
Alhamdulillah, senang bisa bahagiain orang tua, bisa bahagiain guru-guru semuanya.
Dari umur berapa itu?
Pas anu, pas kelas 6, pas kelas aliyah.
Ayah Ida Sulfiani, Sahnan, sehari-hari hanyalah pekerja serabutan.
Jangankan untuk melanjutkan kuliah anaknya.
Untuk memperbaiki rumahnya yang reot pun mereka tak mampu.
Apalagi untuk mendapatkan pelayanan listrik dan air PDAM.
Beasiswa yang diterima Ida merupakan program beasiswa kepada 10 anak dari kalangan tidak mampu dan anak yatim.
Dana beasiswa berasal dari infak dan sodakoh aparatur sipil negara atau ASN.
Di pemerintah Kabupaten Lombok Tengah yang dikumpulkan setiap bulan.
Dari program beasiswa ini nantinya anak-anak tersebut diharapkan akan menjadi dokter.
Dan bisa membantu warga kelas menengah ke bawah.
Sebagai pengabdiannya kepada masyarakat.
Sebuah video amatir memperlihatkan siswa sekolah dasar Kecamatan Lamasi Timur.
Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.
Terpaksa menggunakan rakit gabus untuk tetap bisa mengikuti ujian sekolah.
Sementara di video lain memperlihatkan.
Siswa sedang menunggu soal ujian di ruang kelas yang terendam banjir setinggi 50 cm.
Menurut salah seorang guru di sekolah tersebut,
Sekolahnya telah terendam banjir sejak 3 hari lalu.
Akibat kondisi ini,
Pihak sekolah terpaksa menunda pelaksanaan ujian.
Ujian, ujian akhir.
Untuk siswa kelas 6.
Untuk hari ini ujian diistirahatkan.
Jadi nanti cari hari lain ya untuk melanjutkan ujian.
Anggaplah siswa itu ujian di atas air.
Hingga Kamis 11 Mei,
Air luapan Sungai Pompengan masih merendam sejumlah fasilitas umum.
Termasuk sekolah dengan ketinggian 50 cm hingga 1 meter.